Informasi lain, nilai investasi LRT Jabodebek akhirnya disepakati Rp29,9 triliun.
Sebelumnya nilai investasi tersebut diperkirakan bengkak menjadi Rp31 triliun.
Padahal angka awalnya hanya Rp23,3 triliun.
Kementerian Perhubungan, PT KAI dan PT Adhi Karya menaikkan perjanjian penyelenggaraan prasarana LRT Jabodebek.
Dalam kontrak itu tercantum nilai investasi sebesar Rp29,9 triliun.
Yang akan digunakan untuk pembiayaan aset prasarana, aset sarana,
Aset perawatan prasarana dan pembiayaan aset prasarana serta aset depo.
Pembiayaan pembangunan prasarana LRT Jabodebek berasal dari penyertaan modal negara.
Kepada PT KI dan PT Adikarya serta pinjaman perbankan.
Dalam kontrak juga disebutkan masa penyelenggaraan atau konsesi.
Yang dimiliki oleh PT KAI untuk LRT Jabodebek selama 50 tahun.
Terhitung sejak tanggal pengoperasian perdana LRT Jabodebek.
Sementara itu pemerintah akan menggelontorkan subsidi 1 hingga 1,2 triliun.
Untuk tarif LRT Jabodebek setiap tahun.
Rencananya subsidi ini akan digelontorkan selama 12 tahun.
Dikutip Detik Finance, Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi mengatakan
Menurut Budi Karya, tarif LRT Jabodebek sebenarnya dalam feasibility study sekitar 24 ribu.
Tarif LRT menjadi Rp12.000.